Seperti inilah kondisi kantor pos di Jalan Cimandala,
Kecamatan Bogor Utara, Kota Bogor, Jawa Barat, Kamis pagi.
Kerumunan warga memadati kantor pos ini untuk mengambil bantuan langsung tunai.
Para warga ini berasal dari dua desa di Kabupaten Bogor.
Selain berkerumun, warga juga berdesakan tanpa memperhatikan protokol kesehatan.
Akibatnya, petugas keamanan sempat kewalahan mengatur massa yang terus merangsek.
Bahkan, kerumunan warga juga membludak hingga keluar kantor pos.
Warga mengaku terpaksa berebut masuk lantaran kesal terjebak antre selama berjam-jam.
Pengurus desa menilai antrean massa yang membludak ini disebabkan BLT sebesar Rp1.800.000.
Kini dibagikan sekaligus tanpa dijatah melalui tiga tahapan.
Ya, ini kebetulan tahapan ketiga, tapi kebetulan kita kan tahap 1, 2, dan 3 belum ngambil. Jadi sekaligus jadi tiga.
Warga dan pengurus desa berharap pemerintah segera memperbaiki sistem pembagian bansos.
Sehingga tak menimbulkan kerumunan massal.
Yang membahayakan kesehatan masyarakat.